Makasih ya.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
Oh iya deh, gue minta maaf banget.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
Sekarang lo harus pilih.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
Eh, ada cewek cantik nih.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
Banget sih ujian orang.
Siang bego.
Cewek kayak gitu harus dikerjain, Du.
Dirimu tersenyum.
Ku rasakan.
Kau tujukan.
Heh, katanya.
Jam 1. Nih, nasi uduk.
Gue tuh udah nunggu lu 2 jam tau gak? 2 jam.
Nih, pegangin tas gua.
Muka gue. Cepetan. Ini bawel. Mulai hari ini gue adalah bos lo. Dan lo nggak boleh protes. Ya elah, Ndra.
Tega banget sih lu. Ya udah ya, yang sabar aja ya. Au, au, aduh, pelan-pelan dong. Gimana sih? Lu.
Tahu nggak? Dokter bilang dengkul gue tuh retak. Lu mau tambah parah?
Udah deh. Sekarang lu buatin kopi buat gua. Cepetan. Iya. Ya udah deh.
Halo? Ah, gue Remondra. Gue dapat nomor lu dari sepupunya Pandu. Kalau
ngambil konsepnya nanti aku lain nya oke oke
Eh, Nu, si Andra tuh orangnya emang kayak gitu ya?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
Eh, Andra tuh udah punya cewek belum sih?
Belum kok. Kenapa? Ayo, suka ya?
Ya udah deh, gue tinggal ya, Lil.
Mau ke kantin bentar.
Makasih ya, Ndu. Ya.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
Kok gak nyala ya?
Gimana sih? Ya ampun.
Aduh, pakai berantakan segala lagi ah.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
Kenapa lu tau-tau?
Ya ampun, malu banget nih gue.
Gue kangen banget sama lu, Lila.
Ya ampun, gue seneng banget. Seneng, seneng, seneng.
Eh, sorry ya, tadi gue pinjam sepeda sama nyokap lo.
Andra Fareza yang penyiar radio itu yang lu demen banget.
Please ya, lu jangan malu-maluin gue di sini.
Jangan cemil sini.
Gue kesan dulu ya. Oh ya.
Gue juga mau bantuin Amel buat ngajarin anak-anak ini bikin balon kok.
Cakep banget. Buset dah.
Nah, ayo kita buat lagi yuk.
Bikinin yang banyak.
bikinin yang banyak
Gimana sih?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
Namanya juga cewek.
Gak bisa gitu dong, Du.
Cantik banget sih hari ini.
Lo boleh pulang setelah gue pulang.
Kok gitu sih, Indra?

Gue gak suka ya sama orang yang telat kayak lo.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
Woi, Mon, santai aja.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
Oh iya, kenalin nih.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
Duduk, duduk deh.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
Nah, karena kelihatannya balon gak punya arti.
Tapi sebenarnya balon tuh punya unsur penting dalam sebuah pesta.
Pesta itu kalau ada balon makin meriah.
Jadi harus dipegang bersama agar nggak lepas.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
Kenalin, ini Andra.
hari ini dia